Badan Narkotika Nasional atau BNN berhasil mengungkap pembuatan dan peredaran narkoba jenis ekstasi cair.
Yang diproduksi dan diedarkan di diskotik MG Jakarta Barat.
Proses penguapan ini membutuhkan waktu yang cukup lama.
Lantaran ketatnya penjagaan dan rapinya peredaran dari narkoba jenis cair ini.
Dari hasil penggeledahan di setiap ruangan di gedung diskotik MG yang mempunyai 4 lantai ini,
BNN berhasil menemukan tiga ruangan yang digunakan untuk memproduksi narkoba jenis ekstasi cair.
Sejumlah barang bukti mulai dari alat pembuat ekstasi dan bahan zat pembuat ekstasi cair.
Serta ekstasi cair yang telah siap diedarkan berhasil disita.
Menurut Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Arman Depari,
Ketatnya sistem keamanan dan penjualan narkoba di lokasi ini.
Sempat membuat petugas BNN kesulitan mengungkap kasus tersebut.
Diskotik MG mulai beroperasi tahun 2007.
Dan mulai membuat dan mengedarkan ekstasi cair 3 tahun terakhir.
Setiap pengunjung yang hendak datang ke diskotik MG akan diperiksa secara ketat.
Dan harus menunjukkan kartu anggota jika ingin memesan ekstasi.
Setelah diverifikasi, di screen bahwa kartu ini asli.
Maka kemudian petugas yang melakukan pengecekan akan mengontak ke kaptennya.
Kemudian kaptennya akan mengontak penghubung.
Nah, dari sini saudara-saudara tentu melihat betapa.
Rumitnya dan betapa mereka ini mempersiapkan pengamanan yang berlapis-lapis sedemikian.
Dalam kasus ini, 6 orang tersangka berhasil diamankan.
Di antaranya Samsul Anwar alias Awang, WA alias TA, FE alias NA, MI alias KA, FD dan DW.
Dari hasil penyelidikan terungkap,
Setiap hari para tersangka dapat menjual sebanyak 150 sampai 170 botol air mineral yang berisi ekstasi cair.
Hingga saat ini, petugas BNN masih melakukan pengejaran.
Satu orang tersangka lainnya.
Bernama Agung Azhari alias Rudi Manca.
Yang merupakan pemilik diskotik MG.
Tidak hanya menangkap para tersangka,
BNN saat ini juga telah menyita sejumlah aset para tersangka.
Mulai dari rumah pribadi, kendaraan, dan rekening bank.
atas perbuatannya para tersangka akan dijerat dengan undang undang no tiga puluh lima tahun dua ribu sembilan
tentang narkotika dengan ancaman pidana mati
kisah dan tempo sedang dilndarrive sejak tahun dua ribu sebelas dan ber dua tahun tadi
dan satu orang samurai terbranya
Mati.
Jakarta.